Sementara itu, Direktur Utama Rumah Sakit Sumber Waras Abraham Teja Negara menyatakan audit Badan Pemeriksa Keuangan mengenai jual beli lahan Sumber Waras pada pemerintah Provinsi DKI Jakarta salah.
Tanah seluas lebih dari 36.000 hektar ini dijual sesuai nilai jual objek pajak di sertifikat.
Dalam sertifikat hak guna bangunan yang dimiliki Rumah Sakit Sumber Waras tertera letak lahan di Jalan Kiai Tapa, Kelurahan Tomang, Kecamatan Grogol, Petamburan, Jakarta Barat.
Keterangan letak lahan dalam sertifikat keluaran 27 Mei 1998 ini menjadi patokan NJOP senilai 20,7 juta rupiah pada tahun 2014.
NJOP inilah yang digunakan dalam jual beli lahan Rumah Sakit Sumber Waras pada pemerintah Provinsi DKI Jakarta yang diselesaikan pada 31 Desember 2015.
Sedangkan dalam perjanjian jual beli sebelumnya yang dilakukan Sumber Waras kepada Ciputra Group menggunakan NJOP 2013 senilai Rp12.195.000 per meter persegi.
Pada Maret 2014, perjanjian ini pun batal akibat tidak ada izin perubahan kegunaan lahan dari fasilitas kesehatan ke rumah susun.
Perbedaan NJOP yang digunakan inilah yang kemudian membuat BPK menyatakan adanya kerugian negara 191 miliar rupiah.
Direktur Utama Sumber Waras Abraham Tejanegara tegas menyatakan penjualan lahan Sumber Waras tidak menyalahi aturan.
Dalam pada waktu terjadi jual belinya, itu dinego dengan Ibu.
Din dari Dinkes, kepala Dinkes pada waktu itu, dia nggak mau itu melepas membayar 25 M-nya.
Akhirnya ya kita lepas yang 25 M kita nggak dibayar.
Jadi kalau dibilang kita merugikan, ya menurut saya di situ bisa kelihatan kok ada 25 M juga itu masalah bangunan.
Itu nggak dibayar.
Dan semua surat, saya ulangin ya, semua surat, biaya notaris, balik nama, kita yang bayar.
Jadi Pemprov itu benar-benar beli tanahnya tok.
Jadi kalau saya dibilang kita merugikan, saya terus terang saya protes, saya keberatan.